Pemilihan presiden hampir selalu jadi ajang uji kompetensi dari masing-masing kandidat di mata calon pemilih.
Semua akan bermuara pada siapa yang akan dipilih nanti.
Pertanyaan ini berkaitan dengan rasa kepastian apa rencana para kandidat calon presiden ke depannya.
Nah, survei menjadi salah satu medium bagi calon pemilih untuk memperkirakan.
Seperti apa tren pemilih, kemudian juga faktor-faktor yang akan mempengaruhi respon pemilih.
Dan kalau mengambil istilah tebak-tebak buah manggis, ke arah mana suara akan berlabuh?
Kita akan bahas langsung dengan para analis kita yang sudah hadir malam ini di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Mas Ajif Alfarabi dari Lingkaran Survei Indonesia atau LSI.
Dan Mas Saidiman Ahmad dari SMRJ atau Saiful Mujani Research and Center ya.
Saya ke Mas Aji dulu deh, ini membahas terkait dengan hasil survei yang baru saja keluar ya.
Terkait dengan elektabilitas dari calon presiden yang akan bertanding dalam kontestasi 2019 ini.
Kalau bisa melihat masih di bawah.
Gimana sih sebenarnya tingkat aman untuk calon presiden terutama untuk petahana?
Agar bisa mengambil suara menang di 2019.
Yang pertama, survei kita terakhir ya, tanggal 10 sampai tanggal 19 November kemarin.
Salah satu isu yang kita uji adalah seberapa besar pengaruh ekonomi ya.
Karena memang isu ekonomi sangat terkait dengan dukungan.
Terhadap para capres ya.
Walaupun tinggi, memang angka ini bukan angka yang istimewa ya bagi seorang petahana ya.
Karena artinya tren yang biasa kita dari pengalaman kita.
Survei di pilkada ataupun pemilu legislatif, pemilu presiden.
Petahana kan cenderung.
Biasanya cenderung stagnan ya atau turun ya ketika kampanye akan dimulai.
Oleh karena itu sebetulnya kita melihat ada beberapa keuntungan yang dimiliki oleh Pak Jokowi ya.
Yang pertama adalah beliau adalah petahana.
Sehingga ketika approval ratingnya tinggi, maka itu akan berpengaruh ke dukungan.
Mas Aji, saya potong dulu ya. Kita pengen melihat sih sebenarnya dari hasil survei yang dikeluarkan oleh LSI.
Terkait dengan elektabilitas dari petahana khususnya?
Mungkin bisa dilihat di layar belakang kita saat ini.
Melihat elektabilitas dari Pak Joko Widodo dan Ma'ruf Amin saat ini mencapai angka 53,2 ya.
Oke, yang berikutnya.
Nah, bicara mengenai ekonomi ya, saat ini berada di ekonomi sedang dan baik.
Kalau yang melihat bagaimana ekonomi saat ini berjalan, lebih banyak yang memilih pasangan nomor 01 ya.
Sementara kalau kita bisa ke slide berikutnya.
Kalau yang menyatakan atau merasa saat ini dalam kondisi ekonomi buruk cenderung lebih memilih Prabowo Sandi.
Pantauan Anda gimana nih Mas Aji?
Ya, tadi saya sampaikan bahwa survei ini sebetulnya kita lebih melihat indikator.
Kepuasan di bidang ekonomi ya.
Dan seberapa besar pengaruhnya terhadap elektabilitas.
Dan survei itu kemudian menunjukkan bahwa mereka yang puas terhadap kondisi ekonomi saat ini memang mayoritas masih memilih kembali Pak Jokowi ya sebagai capresnya.
Kemudian mereka yang merasakan ekonomi buruk otomatis beralih ke petahana ya.
Karena mereka merasakan bahwa ada kebutuhan untuk ada perubahan.
Sehingga muncullah alternatif dalam pilihan mereka.
Kalau kita lihat dari
Sisi elektabilitas memang dari survei kita di Agustus hingga November ya 2018.
Sebetulnya tidak ada peningkatan yang signifikan dari dua kandidat ya.
Survei kita sebelum masa pendaftaran misalnya saat itu Pak Jokowi di angka 52%.
Kemudian Pak Prabowo di angka 29%.
Setelah 2 bulan kampanye, angkanya relatif stabil sebetulnya.
Pak Jokowi dari 52 ke 53 ya.
pak prabowo juga dari dua puluh sembilan ke tiga puluh satu
karena menurut saya menurut kita adalah
Karena menurut
Menurut kita adalah.
Ada beberapa isu yang berkembang selama masa kampanye.
Yang tidak menyentuh langsung kebutuhan real pemilih. Ya.
Terutama isu-isu yang berkaitan dengan isu ekonomi.
Kita belum melihat pertama dari sisi petahana.
Program-program yang kemudian.
Yang telah berjalan selama 4 tahun.
Dan itu harus dikampanyekan secara masif ya.
Begitupun penantang ya.
Selama 2 bulan kita melihat ada kegagalan dari pihak penantang.
Untuk menampilkan satu tawaran program kerja yang lebih baik.
Sehingga pemilih yang kecewa terhadap.
Kemudian mereka punya pilihan untuk memilih penantang.
Jadi relatif stabil selama 2 bulan.
Tapi bicara mengenai ekonomi.
Atau kepuasan dari masyarakat.
Calon pemilih ini terhadap kondisi ekonomi.
Juga menjadi salah satu tema ya.
Tema survei dari SMRC.
Tanggapan dari Mas Saidiman sendiri gimana?
Ya, saya kira di dalam setiap survei kami.
Aspek ekonomi ini selalu menjadi salah satu pertanyaan utama.
Yang ingin kita cari jawabannya.
Hanya di tahun
menjelang tahun dua ribu
dua ribu sembilan belas ini atau sebelumnya juga menjadi topik
Karena di dalam setiap peristiwa politik.
Semacam pemilu dan lain sebagainya.
Approval rating itu selalu punya pengaruh yang sangat besar.
Dan approval rating itu sangat tergantung.
Kepada bagaimana publik mempersepsi kondisi ekonomi.
Keluarganya maupun kondisi ekonomi nasional.
Jadi kita punya misalnya.
Kita punya paralel.
Di dalam setiap publikasi survei.
Kita selalu menunjukkan paralel.
Approval rating dengan tingkat inflasi misalnya.
Itu kita lihat trennya itu mirip lah.
Mungkin kita bisa melihat ya.
Hasil elektabilitas yang saat ini sudah dikeluarkan oleh surveinya dari SMRC.
Saat ini Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto hampir sama sebenarnya.
Dari survei yang dikeluarkan oleh LSI.
Masih berada di peringkat yang lebih unggul ya.
Katakanlah Joko Widodo itu nomor
Dan di atas Prabowo Subianto.
Dan kemudian juga.
Berikutnya tadi SMRC juga melihat.
Kalau misalnya ditanya ya.
Kepada masyarakat saat ini.
Kalau misalnya mereka ingin memilih siapa.
Jika pilpres dilaksanakan sekarang.
Kebanyakan memilih Joko Widodo.
Di angka yang lebih tinggi sih sebenarnya.
Dibanding survei lain ya.
Kemudian mungkin bisa kita lihat berikutnya.
Ya, seperti yang tadi sudah saya katakan ya.
Jika pemilihan atau Pilpres 2019 ini dilaksanakan sekarang.
Cenderung akan memilih pasangan nomor urut 01.
Dan tadi salah satu faktor pendukungnya adalah.
Mengenai kepuasan dari ekonomi.
Yang saat ini sedang terjadi.
Ya, pertama-tama saya ingin jelaskan.
Ini survei kami pertengahan September.
Yang kemudian kita rilis awal Oktober ya.
Jadi ada rentan waktu yang lumayan lama sampai sekarang.
Saya kira survei dari LSI Denny JA lebih valid untuk memotret yang sekarang.
Tapi ini survei bulan lalu.
Jadi kalau kita lihat.
Kalau kita lihat kecenderungannya ini.
Hasil survei ini sebetulnya naik.
Dari survei kami sebelumnya sekitar bulan Mei.
Dan kita tahu bahwa saat itu nih Mas.
Di bulan bulan Mei itu ada peristiwa penting di tanah air.
Bom di Surabaya.
Dan ada peristiwa di Makobrimob.
Saat itu ada suasana di mana publik merasa kurang aman.
Jadi penilaian publik terhadap kondisi keamanan.
Agak turun saat itu.
Dan kemudian berpengaruh kepada elektabilitas petahana di bulan Mei.
Tapi kemudian itu berhasil dipulihkan dan kembali naik suaranya.
Jadi saya ingin mengatakan di sini bahwa persepsi publik soal keadaan.
Ekonomi, ya politik, ya keamanan dan seterusnya.
Itu sangat berpengaruh.
Tapi melihat tren ke depannya nih.
Kira-kira dari masing-masing pasangan calon.
Apa sih yang mesti diwaspadai atau ditakutkan menjadi blunder ke depannya gitu?
Mungkin Mas Aji dulu.
Ya, yang pertama kalau kita lihat dari sisi
Pemilih kita tanyakan misalnya kira kira apa masalah yang paling penting bagi publik saat ini ya.
Memang masalah yang paling penting adalah masalah yang sifatnya ekonomi ya.
Dan itu masalah-masalah yang sangat mendasar ya.
Soal harga-harga kebutuhan pokok yang dinilai mahal.
Kemudian soal lapangan kerja ya.
Dan menurut saya memang isu ekonomi akan menjadi isu yang penting di pemilu kali ini.
Jadi yang penting ya, Mas.
Karena itu isu mendasar yang kemudian harus dijawab oleh kedua capres.
Pak Jokowi harus menunjukkan bahwa selama 4 tahun memimpin bangsa ini.
Apa yang telah dicapai dari sisi ekonomi.
Terutama pertama adalah bagaimana kemudian mencapai target lapangan kerja yang dijanjikan misalnya 5 tahun yang lalu.
Kalaupun belum tercapai, apa saja kebijakan yang telah dilakukan dalam peningkatan lapangan kerja ya.
Ataupun isu soal sembako misalnya.
Bagaimana kemudian selama 4 tahun Pak Jokowi memimpin bangsa ini.
Apa upaya-upaya yang telah dilakukan untuk bisa.
Menjaga stabilitas harga dan seterusnya ya.
Di sisi lain memang Pak Prabowo juga harus muncul dengan gagasan dan program kerjanya.
Apa tawaran penantang terhadap perbaikan kondisi ekonomi.
Karena kondisi ekonomi menjadi sentral.
Kalau kita lihat survei saat ini.
Dan itu kemudian tercermin dalam dukungan.
Mereka yang merasakan kondisi ekonomi baik kemudian memilih petahana.
Dan tadi yang disampaikan oleh Mas Saidiman.
Bahwa memang kalau kita bicara soal politik elektoral.
Itu kan dasarnya adalah persepsi ya.
Jadi ketika mereka mempersepsikan kondisi ekonomi.
Kondisi keamanan, kondisi hukum, kondisi politik baik.
Maka ini bisa terkonversi menjadi dukungan terhadap seorang petahana yang maju kembali.
Kalau kemudian mereka mempersepsikan buruk.
Maka ini kemudian bisa menjadi keuntungan bagi penantang.
Saat ini kita belum melihat bahwa penantang mampu menunjukkan ya.
Belum bisa menunjukkan bahwa ada kebutuhan untuk ada perubahan ya.
Karena nggak ada kebutuhan perubahan.
Maka dari sisi elektabilitasnya pun kita lihat stagnan ya selama 2 bulan terakhir.
Karena masyarakat menilai buat apa kita memilih alternatif.
Sementara ada petahana yang dipersepsikan baik dari semua kondisi tadi ya. Oke.
Jawaban Mas Saidiman masih akan saya tunggu, tapi kita akan teruskan di segmen berikut ya. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Ya, kalau misalnya Mas Saidiman sendiri melihat apakah selain
Ekonomi ada faktor apa lagi sih Mas yang mungkin berbeda dari pendapatnya?
Mas Aji terkait dengan apa yang perlu diwaspadai oleh pasangan.
Ya, selain ekonomi tentu ada faktor-faktor lain ya.
Walaupun kita mengatakan bahwa faktor ekonomi ini faktor yang sangat fundamental.
Tapi tentu saja ada faktor lain.
Kalau kita mengatakan tidak ada faktor lain itu mungkin kita berbohong juga.
Ya ada faktor demografi di sana, faktor latar belakang sosiologis tentu juga berpengaruh.
Kayak perang diksi yang selama ini dilakukan antar pasangan calon gimana?
Diksi, iya itu biasa karena dua-duanya akan dilakukan dan tentu.
Masih akan dilakukan berarti sampai?
Memang pemilu kan biasanya begitu.
Itu dilakukan kan.
Tetapi lagi lagi kita harus mengatakan bahwa publik ini kan punya rasionalitas.
Dan kita tahu bahwa dari tahun ke tahun publik itu semakin rasional sebetulnya.
Jadi mereka memilih itu berdasarkan sesuatu yang langsung berpengaruh pada dirinya.
Makanya kita biasa ukur.
bagaimana anda mempersepsi keadaan ekonomi rumah tangga anda sekarang dibanding tahun lalu
Anda mempersepsi keadaan ekonomi rumah tangga Anda sekarang dibanding tahun lalu.
Bagaimana mempersepsi ke depan dan seterusnya.
Semakin positif persepsi itu, maka yang diuntungkan adalah petahana biasanya.
Kalau misalnya tadi bicara mengenai ekonomi ya.
Kalau misalnya sekarang salah satu yang sedang panas sih sebenarnya saat ini 2019 adalah bagaimana calon pemilih ini memilih pasangan calonnya dari segi agama.
Itu juga menjadi salah satu topik survei dari baik dari LSE maupun juga dari SMRC.
Yang pertama kalau kita lihat dari sisi.
Memang pemilih muslim ini pemilih mayoritas ya.
Tapi bukan merupakan satu kategori pemilih yang sama ya.
Mereka punya persepsi yang berbeda-beda ya.
Pertama dari sisi asosiasi terhadap organisasi saja.
Itu kan berbeda ya.
Ada yang berasosiasi ke Nahdlatul Ulama, ke Muhammadiyah ya.
Ataupun tidak berafiliasi ya, afiliasi sama sekali ya.
Sehingga ya karakteristiknya sangat berbeda.
Kalau kita lihat dari sisi pemilih.
Kemudian yang kedua adalah kita melihat bahwa pemilu tahun 2019 ini isu identitas itu bukan menjadi isu utama ya.
Dan saya melihat bahwa isu ekonomi tetap akan menjadi isu yang paling fundamental.
Walaupun memang ada faktor-faktor yang lain.
Oleh karena itu gerakan gerakan ataupun upaya upaya yang dilakukan untuk mengaitkan ada asosiasi capres terhadap kelompok komunitas tertentu.
Menurut saya tidak terlalu efektif.
Karena isu yang dibutuhkan saat ini bukan itu ya.
Dan kalau kita lihat konteks pilkada DKI dan Jawa Barat.
Menurut saya itu dua konteks yang berbeda dibanding pemilu saat ini ya.
Mas Aji, saya potong dulu ya.
Ini untuk dijelaskan dari hasil surveinya yang mengenai responden dari identitas tersebut.
Ada di belakang, mungkin bisa kita putarkan.
Untuk responden dari segmen agama yang menilai atau katakanlah Jokowi Ma'ruf ini.
Masih unggul merata di pemeluk agama minoritas.
Yang melihat bagaimana kondisi ekonomi sedang dan juga baik saat ini.
Sementara mungkin kita bisa putar untuk slide berikutnya.
Sementara Prabowo Sandi sebaliknya.
Unggul di segmen pemeluk agama Islam tapi tidak di pemeluk agama minoritas.
Ini gimana sih melihatnya Mas Aji sih khususnya?
Bahwa data ini menunjukkan bahwa.
Variable identitas itu tidak terlalu berpengaruh ya terhadap dukungan capres.
Ada variable yang lain yang lebih penting.
Kalau kita lihat dalam survei biasanya kita uji pengaruh ya.
Kalau kita uji pengaruh sebetulnya faktor ekonomi lebih dominan dibanding identitas.
Artinya walaupun misalnya dari tadi ya.
Bahwa pemilih muslim mayoritas masih memilih Pak Jokowi.
Ketika mereka mempersepsikan.
Sebetulnya faktor utamanya karena bukan karena identitas mereka sebagai muslim.
Tapi karena kepuasan mereka di bidang ekonomi ya.
Kebetulan saja mereka beragama.
Ya, kebetulan mereka beragama Islam.
Jadi kita melihat bahwa kaitan antara isu identitas.
Dengan dukungan capres tidak terlalu mengental dalam Pilpres 2000.
Karena kita tahu bahwa ini kan dua konteks yang berbeda ya.
Pak Jokowi maju dengan dukungan dari partai partai yang juga berbasis agama.
Atau partai berbasis masa Islam ya.
Misalnya ada PKB di situ, ada P3 di situ.
Kemudian wakilnya juga seorang ulama dari Nahdlatul Ulama ya.
Jadi dari sisi personal menurut saya.
Ketika kemudian ini dibawa atau disamakan dengan konteks DKI atau Jawa Barat.
Itu dua konteks yang berbeda.
Yang kedua adalah kita melihat dalam konteks kasus DKI ya.
Ataupun Jawa Barat.
Banyak sekali kemudian memang ulama-ulama yang punya pengaruh secara nasional.
Itu kemudian juga terlibat ya.
Dalam kasus pilpres ini kita belum melihat sikap sikap dari ulama ulama yang populer.
Misalnya anggaplah Aa Gym ya.
Walaupun sudah ada ijtima ulama, terus kemudian juga 212 kemarin.
Artinya walaupun ada upaya kelanjutan dari kelompok PA212 ya.
Untuk mengkristalkan siapa capres yang mereka dukung.
Tapi kita belum melihat atau publik belum melihat adanya sosok sosok ulama yang berpengaruh.
Yang juga ikut melakukan endorsement terhadap capres tertentu ya.
Dan saya melihat ini juga akan berpengaruh ya.
Kalau kemudian ulama-ulama yang punya pengaruh ini tidak bersikap dalam Pilpres 2019 ya.
Secara terbuka ya dukungan mereka.
Maka kekuatan endorsement dari yang bisa kita bilang sebagai politik Islam itu.
Yang di DKI maupun Jawa Barat tidak terlalu akan efektif.
Selain tadi bahwa faktor apa namanya.
Di DKI sangat berbeda dengan Pilpres 2000.
Kalau misalnya Mas Saidiman sendiri, apakah melihat adanya pekota-kotakan responden atau calon pemilih dari identitas 2019 ini?
Ya biasanya kalau khusus mengenai agama ya.
Biasanya saya kira dalam tradisi politik Indonesia.
Dalam sejumlah survei itu atau dalam sejumlah kajian politik itu sebetulnya tidak punya pengaruh.
misalnya islam dengan non muslim dan lain sebagainya
misalnya islam dengan non muslim dan lain sebagainya
Salah satu jawaban utamanya adalah karena umat Indonesia ini atau warga Indonesia ini terlalu dominan muslimnya.
Sekian persen.
Persen sampai 90% itu terlalu dominan.
Sehingga itu tidak punya faktor.
Karena ini seperti udara saja.
Islam ini seperti udara.
Jadi tidak punya faktor.
Semua calonnya muslim misalnya.
Yang mungkin berpengaruh adalah bukan pada tingkat agamanya.
Tetapi pada tingkat religiusitas.
Itu biasanya kita membedakan.
Pada tingkat kesalehan orang.
Apakah orang saleh lebih memilih kandidat tertentu atau yang lain.
Nah, itu yang biasanya kita ukur.
Tetapi ini juga tidak selalu berpengaruh juga.
Ada faktor faktor tentu di mana ini bisa muncul.
Misalnya faktor ketika dua kandidat ini posisinya hampir sama misalnya.
Atau menurut publik dia kualitasnya hampir sama.
Entah sama-sama buruk atau entah sama-sama baik.
Di sana kemudian aspek-aspek di luar kinerja.
Di luar faktor ekonomi dan seterusnya.
Mungkin bisa bermain di sana.
Tetapi kalau calonnya satu membuktikan sesuatu yang langsung.
Dirasakan oleh publik sementara yang lain tidak.
Itu faktor agama kemudian tidak terlalu berpengaruh.
Jadi tidak signifikan.
Tapi apakah ini juga terjadi di tahun 2009 atau 2004?
Seperti mungkin zaman saat waktu itu kan SBY dan juga Jokowi sama-sama nih.
Katakanlah rekam jejak yang sama.
Mungkin kalau misalnya melihat survei dari SMRC berikut ini.
Bisa kita lihat kalau misalnya saya ingin menggali terkait dengan hal itu ya.
Mas Saidiman, top of mind mereka saat melihat Jokowi dan Prabowo yang menjelang 2014 ya saat itu ya.
Oke, menjelang.
2014 masing-masing ini adalah penantang ya saat itu. Masing-masing ya tidak.
Tidak ada incumbent, tidak ada faktor petahana waktu itu.
Banyak orang mengatakan.
Bahwa tahun 2019 mungkin akan lebih parah.
Orang menggunakan isu agama misalnya.
Menurut saya justru tidak.
Itu adalah kondisi di mana si dua kandidat ini sama di mata publik.
Sama sama belum membuktikan apa apa.
Friksi-friksinya kan tapi beda, Mas.
Iya, maksudnya ini ada kemungkinan isu lain di luar kinerja, di luar platform dan seterusnya muncul.
Karena saat itu masing masing tidak bisa membuktikan rekam jejaknya ya.
Mungkin Jokowi punyalah sedikit.
Pernah jadi gubernur, kemudian jadi wali.

Mantan jenderal dan seterusnya.
Itu saja yang bisa dibuktikan.
Tapi sebagai petahana di level nasional itu tidak ada.
Itu berbeda dengan sekarang.
Ada faktor petahana.
Di mana evaluasi publik kepada petahana baik buruknya itu mempengaruhi hasil.
Oke, sementara kalau
Ini yang tadi saya maksud terkait dengan 2004 dan 2014.
Saat itu kalau SBY dan Jokowi 2004 2014 sama-sama bukan incumbent atau bukan petahana.
sementara dua ribu sembilan sampai dua ribu sembilan belas mereka sama sama petahana
Tapi nasib atau gradiennya berbeda ya.
Ini faktor apa sih yang mendasari hal itu?
Di survei yang sama ya, September 2008 dan September 2000.
Saat itu sebetulnya Pak SBY baru beberapa bulan sebelumnya, sekitar bulan Mei.
Mengeluarkan satu kebijakan yang tidak terlalu populer.
Yaitu menaikkan harga BBM waktu itu.
Yang kemudian menggerogoti suaranya.
Tapi kemudian perlahan ya naik.
Dari survei ini juga sebetulnya membuktikan bahwa.
Pak Jokowi dibanding dengan Pak SBY di periode yang sama.
Menjelang periode kedua sebetulnya.
Pak Jokowi punya peluang yang lebih besar di sini.
Persen Pak Jokowi, sementara di masa itu.
Walaupun tadi katanya ada faktor-faktor seperti ketidakamanan.
atau masyarakat merasa kurang aman
Ada sedikit ketidakamanan pada Mei 2018.
Apa yang perlu diwaspadai?
Atau misalnya kalau misal belajar dari SBY saat itu.
Dan juga SBY 2009 saat menjadi incumbent.
Saya kira waktu itu memang SBY sempat turun popularitasnya.
Dalam pengertian approval rating.
Tetapi kemudian ia berhasil menaikkan kembali.
Melalui kebijakan yang sangat populer saat itu.
Yaitu mengeluarkan apa itu BLS.
Bantuan langsung tunai.
Tetapi yang menguntungkan buat Jokowi sekarang ini.
Tidak ada.
Momen di mana muncul kebijakan yang tidak populer.
Misalnya menaikkan harga BBM.
Atau mencabut subsidi BBM di waktu setahun sebelum pemilu.
Itu tidak ada peristiwa itu.
Tapi kalau ada peristiwa semacam itu yang bisa memukul ekonomi publik.
Saya kira itu yang justru harus diwaspadai.
Kan kita tahu misalnya orang mengatakan di kampanye mengatakan bahwa.
Harga-harga kebutuhan pokok naik.
Pak Jokowi berhasil saya kira menahan inflasi itu.
Tapi apakah kebijakan-kebijakan incumbent mungkin ada yang bisa menjadi celah?
Untuk digunakan oposisi kampanye dalam kampanye jelang 2019.
Kita akan bahas lebih jelas ya dalam segmen berikut ini.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kami akan kembali.
Ya, Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya.
Kita masih akan membahas bagaimana angka elektabilitas atau ketar-ketir sih.
Angka elektabilitas jelang pemilu 2019 ini bersama dengan Mas Saidiman dan juga Mas Aji.
Kalau tadi membahas mengenai beberapa faktor.
yang kira kira bisa dikonsumsi

Atau malah kerugian bagi masing-masing pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Kalau tadi bicara incumbent.
Kalau misalnya penantang ini sebenarnya yang perlu diwaspadai apa sih?
Mas Aji dulu deh.
Yang pertama kan sebetulnya.
Ya, kalau kita bicara soal elektabilitas.
Ini kan selisihnya masih cukup tinggi ya.
Artinya kan harus ada upaya luar biasa.
Dari penantang untuk mengejar.
Ketertinggalan ya.
Dan kalau kita melihat dari sisi isu.
Memang persoalan yang paling mendasar dari penantang saat ini adalah publik puas terhadap pemerintah saat ini ya.
Kalau kemudian kepuasan terhadap pemerintah saat ini cukup tinggi.
Maka tentunya dari sisi pemilih.
Nggak ada kebutuhan untuk sesuatu yang baru ya.
Atau alternatif ya.
Ketika kebutuhan untuk sesuatu yang baru itu kemudian kecil.
Maka.
Program-program kerja yang ditawarkan oleh penantang.
Akhirnya hanya menjadi angin lalu ya bagi pemilih.
Karena mereka merasakan bahwa ya buat apa kita ada switch dari sisi pilihan ke penantang.
Sementara ada petahana yang telah membuktikan kerjanya selama 4 tahun ya.
Jadi menurut saya memang tantangan bagi penantang saat ini adalah publik secara umum puas terhadap kinerja pemerintah saat ini.
Artinya bahwa mungkin ada faktor faktor eksternal.
Kondisi kondisi eksternal misalnya tadi tiba tiba ada krisis ekonomi yang mendadak ya terhadap kondisi bangsa ini.
Sehingga memang itu membuat publik kecewa terhadap petahana.
Karena dianggap tidak mampu menjaga stabilitas ekonomi misalnya.
Sehingga butuh ada kebutuhan terhadap perubahan dan alternatif.
Kalau sepanjang stabil kondisi ekonomi, kondisi hukum, kondisi politik dan seterusnya.
Maka pemilih agak sulit untuk melihat.
Apa yang ditawarkan oleh penantang.
Yang kedua adalah dari sisi program kerja walaupun sulit harus ada satu isu-isu yang atau program kerja yang sifatnya mungkin big bang ya.
Sehingga pemilih pun melihat apa yang ditawarkan oleh penantang ini adalah sesuatu yang lebih baik atau sesuatu yang kredibel.
Karena belum tentu sebetulnya mereka yang tidak puas terhadap petahana otomatis beralih ke penantang.
Karena ada satu hal yang lebih penting lagi.

Terhadap petahana harus ada alternatif yang lebih baik.
Ketika penantang tidak mampu menawarkan alternatif yang lebih baik.
Maka mereka akan bisa balik lagi ke petahana yang sudah membuktikan kerja selama 4 tahun.
Sektor apa kira-kira yang menurut Mas Saiman bisa diambil oleh penantang?
Saya kira sekarang kalau secara jujur kita melihat.
penantang berusaha menaikkan kepentingan
Berusaha menaikkan sentimen lain di luar ekonomi saya kira ya.
Sentimen katakanlah seperti yang pernah dilakukan oleh Donald Trump di Amerika.
Maupun Jair Bolsonaro di Brazil yang baru-baru ini.
Ada sentimen di luar ekonomi yang coba dibangun saat itu.
Yaitu sentimen nasionalisme, sentimen agama mungkin.
Misalnya peristiwa kemarin 212, saya kira itu momentum buat penantang.
Untuk muncul dengan semacam membangun sentimen kedekatan emosional dengan ideologi tertentu dari publik.
Saya kira itu yang mungkin dilakukan.
Tetapi lagi lagi karena tadi sudah dikatakan bahwa tingkat kepuasan publik yang sangat besar kepada petahana sekarang itu.
Menjadikan itu menjadi hambar gitu.
Beda misalnya dengan Brazil kalau kita bikin perbandingannya.
Di Brazil itu ada sentimen negatif yang cukup kuat terhadap kepemimpinan kekuasaan partai kiri.
Tahun sebelumnya di bawah Lula da Silva.
Dan kemudian muncul orang seperti Jair Bolsonaro menggunakan sentimen nasionalisme, mungkin juga agama dipakai di sana dan seterusnya.
Sehingga ia bisa menjadi terpilih.
Tetapi di Indonesia beda kasusnya.
Di Indonesia publik sangat puas terhadap petahana sekarang.
Itu yang membuat saya kira agak susah keluar dari itu.
Dan kita punya pengalaman.
Misalnya sejak tahun 99 sampai sekarang, publik kita kalau kita ukur itu sebetulnya selalu rasional.
Tahun 99 mereka tidak puas terhadap Orde Baru.
Tahun 2004 publik kurang puas terhadap kepemimpinan Megawati, lalu muncul yang mereka mencari sesuatu yang baru yang bernama SBY.
Tahun 2009 publik saya kira menjelang.
Jadi selalu begitu polanya.
Jadi tingkat kepuasan publik ini menjadi kata kunci yang utama.
apakah jika publik puas dengan kepemimpinan incumbent saat ini akan menentukan di dua ribu sembilan belas begitu mas
Akan menentukan.

Dan saya kira kalau kita amati salah satu strategi mungkin yang bisa dimainkan.
Oleh kubu penantang adalah menciptakan satu image bahwa sebetulnya ada masalah.
Mengemukakan persoalan persoalan yang mungkin tidak diketahui oleh publik.
Tapi walaupun itu sangat susah, tetapi ya apa boleh buat, itu harus dilakukan di dalam kondisi di mana tingkat kepuasan sangat besar kepada petahana.
Oke, tapi 2014 tidak punya salah satu peristiwa yang seperti kemarin 212.
Ada sekularisme, terus kemudian juga hal-hal yang dijadikan amunisi untuk masing-masing pasangan calon.
Kira-kira ini apakah bisa mengubah arah dari kampanye masing-masing pasangan calon ini jelang 2019?
Katakanlah masih ada beberapa bulan lagi ya.
Mas Aji dulu deh.
Yang saya melihat bahwa yang dilihat konteks pemilu saat ini ya.
Bahwa apa sih yang menjadi kebutuhan atau prioritas utama pemilih saat ini menjelang pemilu ya.
Dan kalau kita lihat survei sebetulnya sekali lagi bahwa isu itu adalah isu ekonomi ya.
Sehingga tadi walaupun ada upaya untuk membangun atau bisa dibilang sebagai strategi ya.
Dari pihak penantang untuk membangun satu kedekatan emosional dengan satu gerakan yang kemudian muncul.
Begitu kuat ya dan punya pengaruh ke politik misalnya dalam pemilu di pilkada DKI maupun Jawa Barat misalnya.
Kemudian dibawa ke konteks pilpres, menurut saya ini satu isu yang tidak terlalu tepat ya.
Karena kebutuhan pemilih saat ini bukan soal.
Soal isu isu yang berbasis identitas ya, tapi sebuah kebutuhan isu yang lebih real ya tentang ekonomi ya.
Nah, ini yang menurut saya sulit dijawab.
Dan kalau kemudian upaya upaya itu terus dilakukan.
Maka menurut saya memang ini hanya akan mengentalkan loyalitas pemilih di kelompok pemilih tertentu ya.
Artinya bahwa mereka hanya akan menguatkan loyalitas pemilih.
Misalnya penantang saja tanpa bisa mengambil skup pemilih yang lebih luas.
Ya, walaupun tersebar, tapi memang mayoritas adalah mereka yang pemilih yang lebih rasional ya.
Pemilih yang dari sisi pendidikan menengah atas.
Kalau penantang ingin mengambil ceruk mereka yang masih undecided voters ini.
Maka yang harus dilakukan adalah bagaimana kemudian menawarkan sesuatu yang lebih rasional.
Ketika mereka kecewa terhadap petahana misalnya, apa tawaran penantang terhadap mereka?
Yang nantinya mereka bisa melihat bahwa tawaran itu rasional dan tawaran itu lebih baik dari situasi saat ini.
Dan saya melihat isu isu yang tadi terkait dengan gerakan.
Ini kan sekali lagi bahwa konteksnya sangat berbeda ya dibanding 2 tahun yang lalu.
Pengaruhnya menurut saya tidak akan terlalu signifikan.
Oke, kalau misalnya Mas Ediman melihatnya sendiri gimana sih?
Mungkin bisa kita juga fokuskan terkait dengan program-program apa saja yang nanti.
Kan ini belum ada penjabaran program ya.
Apa sih kira kira yang bisa menjadi amunisi dari masing masing calon deh?
Saya kira ya kalau untuk petahana cukup mudah sebetulnya ya.
Karena mereka punya rekam jejak yang mereka tinggal membuktikan itu.
Dan kemudian karena.
Publik merasa puas dengan rekam jejak itu.
Sehingga ya itu menjadi alat kampanye yang sangat efektif buat petahana.
Saya kira untuk penantang ya tentu saja di dalam seluruh kesuksesan Pak Jokowi.
Dan tingkat kepuasan publik kepadanya tentu saja ada.
Tentu ada celah yang bisa dimasuki.
Misalnya fokus Pak Jokowi terhadap apa namanya.
Infrastruktur yang demikian besar tentu mengurangi anggaran atau proporsi anggaran untuk hal hal lain misalnya.
Jadi kelihatannya bakal ada perang program nggak nih, Mas? Bisa jadi.
Bisa jadi. Karena gini ya, kalau kita lihat pemilu-pemilu di luar negeri itu seberapa.
Seberapapun ideal satu program itu selalu ada trade off-nya, ada plus minusnya.
Misalnya kalau publik disuguhi program kerakyatan misalnya yang demikian besar.
Ada ongkos yang harus dibayar.
Misalnya pajak harus naik dan seterusnya.
Dan itu bisa menjadi celah bagi kelompok yang misalnya tidak setuju atau kekuatan politik penantang.
Untuk menantang spending pemerintahan yang demikian besar untuk sektor publik itu kan harus ada sesuatu ongkos yang dibayar.
Misalnya entah itu dari peningkatan pajak, entah itu dari utang dan seterusnya.
Jadi di sana bisa masuk menawarkan solusi yang lain.
Nah, di sini kemudian kita dihadapkan pada publik.
Yang harus memilih.
Memilih dikasih subsidi, dikasih jalan, dikasih program macam macam pembangunan itu.
Atau dengan resiko adalah mereka akan dikenai pajak lebih tinggi misalnya.
Atau memilih dikenai pajak lebih rendah tetapi tidak ada program itu.
Itu trade off.
Saya punya data ya.
Kita punya data, saja, Mas Aji. Punya data.
Dalam 2 bulan terakhir, data isu yang atau program kerja dari kedua capres ya.
Pertama dari sisi penantang.
Hampir semua program ya, misalnya soal OKOC yang mau dinasionalisasi ya.
Kemudian soal guru yang dinaikkan gajinya dan lain-lain.
Tingkat pengenalan atau tingkat informasi publik terhadap isu itu atau program kerja.
Begitupun dengan petahana sebetulnya.
Belum ada program-program yang dikampanyekan secara luas yang itu kemudian menjadi.
Pemahaman publik terhadap program.
Jadi otomatis selama 2 bulan.
Kedua capres memang belum mampu menampilkan.
Apa namanya, program kerja yang betul betul bisa menonjol dan bisa dinilai oleh publik secara.
Trimester pertama kampanye ini ya.
Itu adalah pertanyaan yang harusnya terjawab bagi para calon pemilih di trimester terakhir.
Terima kasih sekali lagi Mas Saidiman.
Dan juga Mas Aji.
Ini pembicaraan yang sangat seru.
Tapi karena durasi sangat terbatas.
Kita harus sudahi dulu diskusi kita pada malam hari ini.
Layar Pemilu masih akan kembali setelah jeda berikut ini.